Ada yang setuju, ada yang juga tidak setuju, ada yang menganggap ini atau kenaikan atau rencana kenaikan taman masuk atau tiket masuk Taman Nasional Komodo ini masih dianggap ya wajar-wajar saja.
Nah, kalau yang berikut ini apakah masih menganggap ini cukup masuk akal atau justru sebaliknya? Ada Abed Frans selaku Ketua Asosiasi Perusahaan Perjalanan Wisata Indonesia atau ASITA NTT.
Pak Abed, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Pak Abed, dari Asita NTT sendiri menganggap wacana atau rencana kenaikan tiket masuk Taman Nasional Komodo yang harganya mungkin berapa saya nggak tahu deh, berpuluh-puluh kali lipat 500 US dollar ini cukup masuk akal nggak untuk Asita?
Atau justru apa? Ada alasan lain atau ada pertimbangan lain dari Asita?
Iya, makasih. Ini sebenarnya wacana yang bagus ya dari Pak Gubernur kita.
Di mana akan menaikkan tarif masuk Taman Nasional Komodo.
Untuk naik harganya itu memang kami rasa perlu.
Karena sekarang ya masih murah sekali lah untuk komodo.
Untuk maksudnya komodo yang begitu terkenal dan sudah langka, satu-satunya di dunia dan lain-lain sebagainya.
Ribu atau 350 ribu kalau kita kurskan ke dolar misalnya, itu baru 30 dolar.
Jadi memang untuk wacana kenaikan kami menilai adalah wajar.
Tapi untuk mengenai besarannya, memang di luar banyak diskusi, kita juga di Asita sering terjadi diskusi-diskusi tentang hal ini.
Akan kami berikan masukan juga bahwa untuk kenaikan sebesar 500 dolar misalnya.
Memang kita akui bisa juga lebih.
Dan bisa juga tidak sampai sebegitu.
Semuanya itu akan kita diskusikan bersama sama dengan Badan Promosi Pariwisata Daerah dan teman-teman stakeholder lain tentunya.
Oke, jadi menurut Asita ini untuk kenaikan atau rencana kenaikan ini masih wajar ya?
bahkan jumlah lima ratus usd itu juga masih wajar ya
Wajar, bahkan mungkin bisa lebih untuk Asita ya?
Dolar memang cukup besar.
Cukup besar untuk suatu destinasi yang biasa.
Tapi menurut gubernur kami kan ini destinasinya satu satunya di dunia.
Jadi kalau memang untuk destinasi yang spesial, yang eksotik dan cuma satu di dunia, ya itu adalah menurut kami juga wajar juga.
hanya bagaimana cara mensosialisasikannya atau bagaimana cara penerapannya

Mungkin dengan bertahap, mungkin tidak sekaligus, kan akan ada sosialisasi dan sebagainya.
Jadi sebenarnya ini masih terus di.
Oke, jadi alasan Asita kalau menurut Pak Abe sendiri mewakili Asita bahwa kenaikan ini adalah hal yang wajar mengingat.

Tampaknya kami mengalami gangguan komunikasi dengan Ketua Asita NTT.
Ada Pak Abed Frans, nanti mungkin kita akan coba menghubungi kembali.
Kita akan lihat dulu bagaimana respons atau komentar dari warganet di lini masa.
Mungkin buat yang belum pernah masuk ke Taman Nasional Komodo seperti saya agak mencengangkan ya.
Tapi 500 US dollar itu untuk wisatawan asing ya.
Rencana untuk wisatawan domestik nanti akan dikenakan rencananya, masih rencana, yaitu 100 US.
Tapi kita akan lihat apa saya akan buka seperti apa cuitan di lini masa.
Menanggapi rencana kenaikan tiket di Taman Nasional Komodo ini. Yang pertama dari D_Rin.
Memang nggak masuk akal katanya, apalagi kalau itu hanya harga tiket masuk Pulau Komodo saja.
Dan bukan paket antar jemput dan akomodasi serta guide-nya.
Kemudian dari Spicy Queen, untung udah ke sana.
Nah, ini beruntung nih udah pernah ke sana dengan harga lama.
Tapi saya sih yes yes aja alias setuju setuju aja ya, asal duitnya dipakai yang benar.
Untuk pemeliharaan cagar alamnya nggak dikorupsi.
Nah, berikutnya dari Sinta WG.
Mudah-mudahan uangnya benar-benar balik ke Komodo dan orang-orang yang menjaga taman nasionalnya.
Dan terakhir dari Zulfijul.
Tiket masuk ke Pulau Komodo masa yang jadi 7,5 juta.
Tiket masuk Universal Studio Singapura yang akhirnya cuma pada foto di gerbang karena mahal aja Rp800.000 gitu.
Tapi kan ini beda.
Ini ngelihat satwa atau reptil terbesar.
Satwa purba, reptil purba yang ada di dunia.
Kita masih akan kembali menghubungi Ketua Asita NTT, yaitu ada Pak Abed.
Oke, Pak Abed, kita bahas lagi.
Jadi menurut Asita sendiri kenaikan itu cukup wajar.
Ini lebih wajarnya karena begini.
Apakah karena Komodo yang menyuguhkan pemandangan alam yang sangat menakjubkan?
Luar biasa, kemudian juga menjadi hunian dari reptil terbesar yang ada di dunia.
Atau ada alasan lain?
Apakah perlu membatasi turis-turis untuk masuk ke Taman Nasional Komodo?
Sebenarnya kalau alasannya untuk menjaga ekosistem kelestarian dari komodo dan juga habitat lainnya di Taman Nasional.
Jadi begini Bu ya.
Kalau tidak ada komodonya sendiri.
Tidak mungkin Labuan Bajo akan seperti sekarang.
Justru karena ada Komodo yang masuk dalam Seven Wonder of the World.
Makanya seperti sekarang ini keadaannya.
Jadi berarti komodonya yang memang benar-benar berperan di sana.
Karena menjadi objeknya kan?
Kalau Gubernur NTT sudah merencanakan, mewacanakan, dan sepertinya cukup serius untuk meningkatkan harga dari tiket masuk Taman Nasional Komodo.
Asita sendiri sampai sejauh ini apakah sudah diajak diskusi atau progresnya seperti apa?
Karena di beberapa pernyataan gubernur katanya sudah berdiskusi, berkomunikasi, berunding dengan pemerintah pusat terkait dengan rencana kenaikan tarif ini.
Sejauh ini secara resmi memang belum.
Tapi pendapat pendapat kami di luar, bahan bahan di diskusi kami di luar, pasti sudah beliau dengar.
Dan ya, kami yakin beliau pasti akan memanggil kami untuk berdiskusi secara resmi mengenai hal ini.
Pak Abed, di Taman Nasional Komodo dan juga Komodo itu sendiri yang menjadi objek utamanya adalah saya bilangnya mungkin jualanan.
Pariwisata yang ada di NTT.
Nah, ada kekhawatiran tidak dari Asita?
Artinya dengan kenaikan yang cukup besar ini angkanya 500 US dollar, sekitar 7 juta rupiah dari yang sebelumnya harganya di bawah 500 ribu.
Kan kenaikannya sangat fantastis nih.
Apakah ini akan mempengaruhi industri pariwisata?
Artinya nantinya mungkin berkurang nggak nih wisatawan yang akan ke sana?
Kan nanti juga akan berefek kepada industri pariwisata yang ada di NTT.
Jadi begini Bu, untuk jumlah wisatawan atau jumlah pengunjung bukan itu yang menjadi target kami.
Target kami itu adalah bagaimana sebesar apa pengunjung atau wisatawan itu spend money, spend time di Labuan Bajo sendiri.
Jadi meskipun banyak tamu, tapi jumlah belanjanya sedikit.
Ya mending tamu yang sedikit tapi belanjanya banyak.
Kan begitu, Ibu.
Jadi yang kami sasar sekarang ini adalah wisatawan wisatawan yang berkualitas atau quality tourism.
Oke, jadi bukan tiketnya, tapi bagaimana wisatawan atau belanja wisatawan spend itu tadi ya.
Pak Abed, terakhir dari catatan Asita sendiri kalau melihat bagaimana perjalanan Taman Nasional Komodo.
Kemudian juga komodo yang menjadi magnet wisata yang ada di Nusa Tenggara Timur.
Seberapa besar sih Taman Nasional Komodo ini menyumbang pemasukan untuk industri pariwisata di sana?
Kalau secara angka pastinya saya jelas tidak berani bicara karena saya nggak tahu persis juga.
Tapi kalau bagaimana porsinya terhadap industri di Nusa Tenggara Timur.
Oke, jadi tujuan utama untuk berpelesiran atau berwisata di Nusa Tenggara Timur tetap ya, Taman Nasional Komodo ya sampai sekarang ya?
Oke, baik, terima kasih Pak Abed Frans, Ketua Asita NTT sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
terima kasih pak abed